Nah, pertemuan antara Rizik Syihab dengan Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Dan Ketua Dewan Kehormatan PAN Amin Rais di Mekah menghasilkan rekomendasi dukungan.
Bagi Prabowo di dalam Pilpres mendatang. Rizik Syihab menamakan koalisi ini.
Dengan nama Koalisi Keumatan.
Wakil Sekjen Partai Gerindra Andre Rosiade menyangkal umroh yang dilaksanakan Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Menurutnya, Prabowo hanya melakukan umroh biasa seperti yang dilakukan orang pada umumnya.
Hingga saat ini, Prabowo juga belum mendaftar sebagai calon presiden sehingga tidak bisa dikatakan sebagai umroh politik.
Kalau bagi kami ini kan kepanikan saja dari pihak istana maupun dari pihak partai pendukung Pak Jokowi.
Yang melihat Pak Prabowo ini melakukan umroh di saat beberapa hari setelah persaudaraan alumni 212.
Merekomendasikan Pak Prabowo sebagai calon presiden dari umat Islam.
Hal berbeda dikatakan Wakil Ketua Dewan Kehormatan PAN Derajat Wibowo saat wawancara di program Prime News CNN Indonesia.
Derajat memastikan pertemuan Prabowo dengan Rizik Sihab dan Amin Rais di Tanah Suci merupakan bagian dari rentetan politik yang tak terelakkan.
Di sana ya mau tidak mau pasti akan ada pembicaraan politik ya.
Tapi bukan di dalam kompleks Masjidil Haram ya. Ketika jadi ya.
Sekarang pada saat kita sedang live ini.
Itu sedang ada pertemuan terbatas.
Atas Pak Amin, Mas Bowo dan Habib Rizik.
Apa sih yang dibahas Mas Derajat?
Kalau dituduh bahwa niatnya politik salah.
Tapi bahwa kemudian mau tidak mau ada rentetan politiknya ya.
Itu sesuatu yang nggak terelakkan karena.
Sementara itu, Ketua Umum P3 Romahurmuziy berharap pertemuan sejumlah tokoh politik di Tanah Suci dapat memberikan dampak positif dalam kontestasi politik 2019.
Pertemuan itu membuat iklim politik lebih tenang, damai, dan sejuk.
Kita juga banyak melihat sejumlah artis kita yang menikah di Mekah berakhir juga cerai begitu loh.
Jadi tidak menjamin bahwa setiap kegiatan yang dimulai dari kota suci sekalipun.
tetapi tidak diniakan untuk ibadah akan menuai keberhasilan

Dikutip dari laman detik.com, pertemuan tokoh politik tersebut mengerucut pada rekomendasi Imam Besar FPI Rizieq Shihab yang mendorong terbentuknya koalisi keumatan.
Koalisi yang terdiri dari PKS, PBB, dan Gerindra itu diharapkan mendukung Prabowo Subianto pada Pilpres 2019.
Horas Manihuruk, CNN Indonesia.
Pertemuan Prabowo Subianto dan Amin Rais dengan Rizik Syihab di Arab Saudi menghasilkan usulan untuk membentuk koalisi yang namanya Koalisi Keumatan.
Yang terdiri dari Partai Gerindra, PKS, PAN, dan PBB.
Tanggapan bermunculan di antaranya dari PSI yang mengatakan koalisi ini tidak memiliki pengaruh politik.
apakah itu berarti
Nah, sementara PBB yang kemudian juga yang dimasukkan dalam koalisi ini beranggapan imbauan ini belum bisa direalisasikan.
Karena belum ada keputusan signifikan dari empat partai.
Meskipun ketua umumnya Yusril Iza Mahendra mengapresiasi langkah koalisi keumatan ini.
Akankah koalisi keumatan menjadi kekuatan politik baru di Pilpres mendatang?
Kami akan berdiskusi bersama Guntur Romli, jurubicara dari Partai Solidaritas Indonesia atau PSI.
Terima kasih, Mas Guntur.
Kemudian ada Mas Sukmo Harsono, Ketua Bidang Pemenangan Partai Bulan Bintang.
Terima kasih, Mas Sukmo.
Sudah datang. Saya mau ke PBB dulu ini.
PBB ini dalam ini kan kita bicara koalisi keumatan yang dihasilkan dari pertemuan di Arab Saudi.
Apakah PBB memang diajak kompromi bicara dulu memang tentang koalisi ini atau tiba-tiba saja diajukan proposal yang sudah jadi gitu, Mas Sukma?
Tapi ditahan dulu, Mas.
Dijawabnya di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali.
Usai jeda berikut.
Ini sebenarnya PBB menanggapi koalisi keumatan ini gimana?
Apakah memang sudah dibicarakan dulu, memang sudah matang, kemudian resepsinya kemarin di Arab Saudi, atau Anda dikasih proposal yang sudah jadi aja tiba-tiba gitu tanpa dibicarakan?
Oke, jadi yang pertama gini dulu.
Pertama, Partai Bulan Bintang mengucapkan terima kasih dulu Ketua Umum dan Sekjen kepada alumni.
Yang sudah memutuskan.
Dan menetapkan Pak Yusril sebagai salah satu calon presiden dan salah satu wakil presiden yang akan diusung oleh Koalisi Keumatan.
Itu kita terima kasih dulu.
Yang kedua, di dalam menanggapi setiap isu yang muncul di koalisi keumatan antara Gerindra, Partai Bulan Bintang, PKS dan PAN selalu ditindaklanjuti dengan pembicaraan antar ketua umum.
Memang sifatnya personal antar ketua umum, belum sampai kepada institusi resmi menghadirkan dalam sebuah pertemuan.
Artinya kontak itu ada.
Nah, tetapi memang dengan adanya dorongan dari alumni 212 yang mendorong agar segera membentukkan capres dan cawapres.
Dan yang terakhir yang paling sukses adalah endorse dari Habib agar Partai Bulan Bintang, PKS, PAN, dan Gerindra segera membentuk koalisi keumatan dan segera menentukan ini sudah menjadi sebuah dorongan yang luar biasa.
Dalam waktu singkat saya kira akan segera ditindaklanjuti dalam bentuk pertemuan resmi.
Jadi endorse dari Rizik Syihab ini menurut Mas Sukmo dan PBB sendiri menjadi salah satu faktor dominan untuk PBB masuk dalam koalisi keumatan ini?
Iya, jadi PBB melihatnya begini, bahwa saat ini kita membutuhkan calon presiden yang layak adu dan calon presiden yang layak menang. Kan gitu.
Nah, kalau koalisi keumatan ini adalah tujuannya memenangkan umat.
Maka PBB akan ada di dalamnya.
itu yang akan dilakukan oleh partai bulan bintang
Tapi Anda setuju nggak sih namanya diberi nama koalisi keumatan gitu, bukan koalisi poros Islam atau koalisi kehebatan?
Kenapa kita nggak bicara koalisi partai Islam? Karena sudah jelas ada dua partai Islam yang sudah ada di kubu seberang.
Kan setidak-tidaknya PKB dan.
Seberang kok nengoknya ke Mas.
Iya, kan ini kelompok kubu seberang kan. Jadi setidak-tidaknya kan P3 dan PKB ini ada di seberang.
Sehingga kalau kita bicara koalisi partai Islam maka tidak mungkin.
Karena tidak semua partai Islam bergabung.
Kalau koalisi keumatan jelas, sekarang ini yang diinginkan umat adalah munculnya calon pemimpin yang merupakan antitesis dari sebuah pemerintahan sekarang ini.
Yang oleh umat, oleh rakyat dianggap pemerintahan yang tidak berhasil.
Umat ini spesifik umat Islam berarti ya?
Kalau kita bicara umat, maka semua orang yang mengatakan dia memiliki umat ada di dalam.
Oh gitu, jadi tidak spesifik umat Islam saja.
Jadi menghindari tuduhan bahwa ini hanya eksklusif sekali gitu.
Bicara keumatan.
Kita berarti siapa yang punya umat di situ, yang pengen negara ini menjadi lebih baik, pasti ada di dalamnya.
Oke, Mas Guntur, PSI melihatnya gimana? Ini serius atau bercanda-bercanda saja sebenarnya?
Gini, pertama saya ingin kutip ada dari kitab Al-Hikam.
Kitab dari pesantren.
Untuk melihat politik gitu ya.
Ada kutipan di situ, ma'asyraqat bidayatuhu asyraqat nihayatuhu.
Kalau awalnya baik, akhirnya juga akan baik.
Nah, kalau saya lihat ini kan terbalik yang terjadi di Mekah.
Karena saya lihat tujuannya katanya umroh, ternyata kok berbalut soal politik.
Nah, ketika ibadah dicampur adukkan dengan tujuan tujuan politik, ini bagi saya bukan fenomena yang baik.
Kalau kebetulan misalnya papasan di perempatan gitu misalnya.
Apa pun alasannya, apakah kebetulan atau tidak, tapi tadi saya dengar juga dari Mas Ferry dari Gerindra bahwa tujuan pertemuan itu untuk menyusun koalisi.
Yang akhirnya munculnya disebut dengan koalisi keumatan.
Itu yang pertama.
Yang kedua, tadi dari Mas Romi juga menarik.
Ini ada yang seperti mau menikah di Mekah kayak artis, tapi akhirnya juga banyak yang cerai.
Jadi menurut saya jangan terlalu dianggap serius ya pertemuan seperti ini ya silakan saja silaturahim.
Tapi juga kalau saya melihat meminjam istilah dari sekjen saya, Bro Tony.
Ini kan pertemuan yang sebenarnya.
Ya, pada akhirnya juga istilah sekjen saya itu seharusnya Habib Rizik yang lagi terkena kasus.
Beliau itu tersangka dalam kasus pornografi.
Harusnya kan dibujuk untuk menghadapi kasus hukum itu, bukan malah lari dan tinggal di Mekah.
Tapi kan gak ada hubungannya sama koalisi politik.
Ya, itu yang saya sebut.
Dan juga ya, itu yang menarik.
Ada tokoh, katakanlah disebut dengan Bapak Reformasi seperti Pak Amin Rais.
Kemudian ada Pak Prabowo, Dewan Pembina Partai dan juga Capres.
Kok seperti minta restu kepada orang yang saya sebut sedang bermasalah dengan persoalan hukum.
Nah itu ya mungkin ya ada semacam keinginan untuk merebut apa yang disebut dengan kekuatan 212.
Tapi kalau saya melihat, membaca dan secara fakta.
Setelah kasus Pak Ahok masuk penjara.
Dan difonis secara terbuka dan sebagainya.
Konsolidasi 212 kan setelah itu kan tidak pernah terbukti berhasil.
Buktinya demo-demo yang mengatasnamakan 212 setelah itu tidak pernah bisa menghimpun masa yang seperti 212 Desember tahun 2016 ya kan. Dan
Dan itu yang menjadi, jadi ini 212 cuma mitos.
Jadi Anda lihat faktor Rizik itu bukan jadi faktor determinan lagi seperti yang tadi Mas Sukmo.

itu yang saya sebut itu
Ketika Rizik sudah mengeluarkan titahnya ini akan menjadi booster gitu.
Termasuk Mas Didit.
Ternyata kalau kita rating penontonnya kalah sama Suster Ngesot, kalah.
Ini saya yang sebut ini mitos.
Sorry, maksud saya ini disebut dengan mitos gitu loh, pertemuan-pertemuan seperti itu.
Kenapa PBB percaya diri sekali begitu Rizik mengeluarkan endorsementnya?
Setiap tanggapan yang muncul.
Yang mengatakan bahwa pertemuan kemarin adalah pertemuan yang gagal.
Atau dianalogikan dengan orang yang nikah di Mekah pun pasti akan cerai.
Itu menunjukkan kepanikan sebenarnya.
Kepanikan atas terjadi pertemuan itu yang dianggap cukup signifikan.
Anda lihat ini panik.
Oh, mereka panik.
Tapi katanya biasa-biasa aja itu bohong aja.
Dari kata-kata yang diluncurkan itu menunjukkan serangan.
Orang itu kalau dalam sepak bola ya.
Kalau udah nyerang, berarti dia udah panik.
Nah, sehingga dia mencoba untuk melemahkan.
Melemahkan semangat yang sedang muncul sekarang ini.
Dengan cara mengeluarkan isu-isu yang seolah olah ini adalah merupakan bagian sesuatu yang fata morgana.
Padahal di internal kita di partai partai politik.
PAN, Gerindra, PKS, dan Partai Bulan Bintang.
Ini menjadi sebuah magnet yang luar biasa.
Magnet yang luar biasa.
Apa yang disampaikan oleh Habib ini.
Habib ini kan imam besar.
Imam besar yang kemudian dalam proses dikriminalisasi.
Kalau kemudian sekarang ada orang yang menjustifikasi.
Seolah-olah orang sedang beribadah ke Mekah menjadi ibadah politik.
Saya kira ini sudah menghakimi.
Dan ini berbahaya kalau menurut saya.
Dan sah sah saja kan bertemu bicara politik di
Sangat sah saja, bahkan banyak yang umroh sekalian wisata.
Habis umroh kemudian mereka jalan-jalan ke Eropa, jalan-jalan ke Turki.
Kan banyak juga.
Tetapi ketika orang sudah berani menuduh sekelompok orang.
Atau siapa pun juga yang datang menghadap ke rumah Allah.
Dengan menyatakan bahwa ini ada gerakan politik di dalamnya.
Saya kira dia sudah menghakimi lebih daripada Allah ini berarti.
Kalau justifikasi Mas Guntur tadi bahwa Rizik sendiri.
Sudah tidak menjadi faktor determinan yang tidak perlu diagung agungkan.
Kalau memang Habib dianggap sebagai bukan tokoh yang dominan.
Tidak perlu panik.
Biarkan saja pertemuan itu, kan itu.
Tetapi kenyataannya apa?
Kenyataannya justru sekarang ini yang terjadi di lapisan bawah.
Di koalisi keumatan masyarakat ini.
Sekarang muncul spirit baru.
Berarti akan segera muncul calon capres dan cawapresnya dari koalisi keumatan.
Nah, siapa calon capres dan cawapresnya?
Ini hanya persoalan klik saja.
Persoalan klik saja antara siapa jadi calon presiden, siapa jadi calon wakil presiden.
Dan begitu ini muncul, saya yakin kubu sebelah ini akan semakin tahu bahwa wah, ternyata kita menghadapi musuh berat ini.
Tapi kalau kita lihat nama-namanya di survei kan ada lima atau paling tidak yang direkomendasikan 212.
Kurang lebih kan nanti akan merujuk ke lima nama itu atau ada nama nama lain misalnya?
Kita masih membuka opsi untuk munculnya nama-nama yang ada di luar yang sudah direkomendasi.
Karena politik itu kan dinamis.
Tetapi yang paling penting begini, kita melihat bahwa kalau kita lihat dari proses perjalanan bangsa ini, ada tiga situasi yang penting.
Dari mulai turunnya Pak Harto sebagai presiden militer, berganti kepada sipil dari mulai Pak Habibie, Gus Dur dan Megawati.
Masyarakat rindu kembali kepada TNI, muncul kemudian Pak SBY.
Ternyata juga tidak diharapkan seperti Pak Harto.
Muncul kemudian gerakan kembali ke masyarakat sipil muncul yang sekarang.
Dan ternyata yang sekarang juga tidak seperti yang diharapkan.
Di sinilah koalisi keumatan akan muncul dengan calon.
Mas Guntur, Anda setuju?
Begini, kenapa saya sebut dengan atau sekjen saya sebut dengan gagal total?
Karena sampai sekarang apa dengan koalisi keumatan dengan mengusung ini kan capres terkait dengan pilihan presiden itu ya.
Kan tidak ada kesepakatan.
Habib Rizik alumni mengatakan capres.
Gerindra Pak Prabowo.
Pan Pak Zulkifli Hasan.
Jadi sampai sekarang meskipun mereka pulang ya, delegasi yang dari Mekah itu ternyata tidak ada satu nama.
Jadi ini yang saya sebut dengan gagal total.
Tapi dari bursa-bursa nama itu cukup mengganggu dan mengkhawatirkan nggak?
Yang kedua kalau Mas Sukmo tadi bilang panik, enggak.
Ini kan lawannya Pak Jokowi.
Pak Jokowi santai, bawa cucu, bawa anak, bawa keluarga.
Timnya yang panik.
Main di Jepang. Jadi ini nggak panik.
Terus yang ketiga soal apa umroh.
Kita tuh hanya menghukumi apa yang nampak.
Kalau orang umroh ya, ya umroh lah.
Kalau sekarang kan misalnya orang malah asrul awakhir, 10 terakhir bulan Ramadan.
Orang malah pengen umroh, ingin itikaf di Masjidil Haram.
Berita politik yang keluar.
Itulah yang disebut dengan ini yang nampak.
Kalau soal hati ya biarlah Allah yang
Tapi yang menarik Mas Sukmo, betul nggak dikatakan Mas Guntur tadi?
Bahwa memang ini sebenarnya di dalam internal koalisi keumatan saja nggak kompak.
Ada yang bilang satu capresnya ini, satu capresnya ini.

tidak ada bedanya
Tidak ada bedanya, bedanya adalah kita harus lanjutkan bedanya itu di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali usai jeda.
Mas Guntur ini meragukan nih.
Koalisi ini akan kompak.
Masing-masing punya calon presiden yang katanya masing-masing dengan harga matinya masing-masing.
gitu kan mas guntur
Kalau saya bisa simpulkan.
Itu gimana? Gimana mau kompak?
ya sekarang kita lihat
Sama halnya dengan Pak Jokowi.
Pak Jokowi sedang bingung kan sebenarnya.
Calon wakil presiden siapa?
Jangan dianggap ini persoalan ringan loh.
Sekali Pak Jokowi itu salah memilih wapres atau calon wakil presiden, bukan tidak mungkin koalisi ini akan berantakan.
Makanya kalau kita lihat bagaimana Caimin seolah olah bermain di dua tempat itu kan antisipasi sebenarnya.
Jadi kalau dibilang tadi Pak Jokowi itu sedang jalan-jalan memong cucu gitu, itu memang benar.
Juga siapa wapres saya kan gitu.
Pak Jokowi punya masalah, tapi kan koalisi juga punya masalah yang sama berat.
Di koalisi kita itu gampang.
Misalnya sekarang Partai Bulan Bintang.
Partai Bulan Bintang sudah jelas dalam Mukernas adalah menempatkan Pak Yusril sebagai calon presiden atau calon wakil presiden.
Baik mau dipasang dengan Pak Prabowo ataupun misalnya akan muncul calon presiden dari tempat lain, misalnya anggaplah Pak Gatot.
Bagi Partai Bulan Bintang gampang kok.
Oke, kalau kita jadi wapres misalnya.
Urusan yang lain-lain silahkan partai lain berbicara.
Targetnya PBB apa dalam negosiasi ini?
Targetnya adalah menang.
Target Partai Bulan Bintang adalah.
Apakah Pak Yusril harus masuk dalam bursa atau
Targetnya adalah kalau Pak Yusril itu masuk ke posisi wapres, targetnya adalah untuk menang.
Kalaupun Pak Yusril tidak masuk dalam posisi wapres atau capres, targetnya harus menang.
Tapi Anda setuju bahwa apa yang dikatakan Mas Ferry Yuliantono tadi bahwa memang sebenarnya koalisi ini tujuannya ingin mempresidenkan Prabowo.
Wapresnya urusan nanti.
Aja gitu.
Tidak ada yang pasti sampai sekarang.
Bahwa Pak Prabowo menghendaki harga mati dia.
Tapi semua ketua umum, baik Pak Zul, Pak Prabowo, Pak Yusril atau Pak Sohibul, semua berpikir dari satu kata.
Sekali kita tetapkan siapa calon presiden dan siapa calon wakil presidennya harus menang.
Nah, sampai di titik ini kita sudah membuka diri semua nih.
Kita sudah membuka diri.
Sekarang berarti siapa yang bakal kita usung untuk menang?
Masing-masing menyodorkan hasil survei.
Masing-masing menunjukkan dukungan daripada umat.
Nah, Pak Yusril gimana?
Sekarang Pak Yusril katakan kalau Pak Yusril harus ditempatkan sebagai posisi wakil presiden, maka berarti di situ akan menang.
Itu pendapat PBB.
Tapi kan Pak Yusril kalau
Sekarang pertanyaannya kalau Pak Yusril sebagai wakil presiden, partai lain bagaimana kan gitu?
Setuju nggak? Setuju nggak kira-kira?
Kita katakan pada partai lain.
Silahkan ambil posisi apa yang Anda inginkan di tempat lain.
Selain posisi wakil presiden.
Kita kasih semua urus.
Yang penting kita menang.
Mas Sukmo, tapi Pak Yusril dan PBB nggak trauma dengan janji-janji politik misalnya dari Pak Amin misalnya atau dari apa?
Katanya kan ada trauma juga.
Ini kita lihat dulu deh cuplikannya.
Beberapa waktu lalu Yusril Ihza Mahendra diwawancarai awak media tentang koalisi keumatan ini.
Ya meskipun gesturnya positif, tapi ada juga nih kekhawatiran karena merasa punya pengalaman yang kurang baik.
Kita lihat di belakang kita yuk.
Mas Sukmo, ini masih gambar Pak Prabowo ya.
Mana tulisannya Yusril? Oke, ini dia.
Mudah-mudahan tidak terulang seperti kasus 99, saya akan ikut dikerjain.
Tahun 99 itu.
Oleh ini konteksnya dengan Pak Amin Rais ya.
Ini kayaknya punya trauma juga Pak Yusril sama Pak Amin. Mana
Setuju dong dengan kata Mas Guntur, gimana mau percaya gitu.
Sejarah membuktikan bahwa tahun 99 adalah merupakan golden moment ya bagi Pak Yusril untuk jadi presiden.
Tapi karena tadi itu.
Kalau sudah bicara kepentingan bangsa dan negara.
Kepentingan yang lebih baik.
Maka Pak Yusril akan rela untuk mundur.
Termasuk di dalamnya di dalam koalisi ini.
Jadi siap ya kalau tidak.
Memang ternyata calon yang diusung itu baik sebagai calon presiden atau wakil presiden itu menjanjikan untuk menang.
Pak Yusril orang yang berjiwa besar untuk bisa menerima.
PBB, Rizik Sihab masuk posibilitas nggak untuk menjadi RI 1?
Saya tidak mendengar hasil pertemuan di Mekah kemarin.
Yang membawa bawa nama Habib sebagai capres atau sebagai cawapres.
Tapi beliau akan menjadi imam.
Menjadi orang yang mendorong.
Menjadi orang yang mengayomi.
Dan memberi nasihat.
Munculnya calon yang layak.
Tanding dan menang.
Mas Guntur, kalau kita lihat ini kan koalisinya ya bisa saja Mas Sukmo tadi mengatakan keumatan itu lintas agama.
Tapi kan itu kan jelas sekali mempersepsikan untuk mengeksklusifkan kepada kelompok kelompok tertentu.
Anda lihat wajar nggak memakai keumatan ini untuk bisa menjadi bentuk koalisi baru gitu di era sekarang?
Nah, itu saya ingat dulu ucapan Gus Dur.
Ketika orang bicara soal umat.
Umatnya siapa?
Tadi kan sudah dikatakan bahwa ada soal distrust ya antara Pak Amin dengan Mas Yusril ya soal sejarah.
Dan ini kan dua tokoh ini kan sebenarnya dua tokoh yang kalau kita lihat selalu bersaing.
Ini kan sama-sama punya gerbong dari kalangan Islam modernis ya.
Sama-sama mengklaim mereka adalah bagian dari sejarah Islam modernis di Indonesia.
Jadi kalau untuk ketemu ya saya hanya ingin melihat ya bagaimana ke depan.
Terus yang kedua yang soal Habib Rizik menjadi imam.
Hal yang dicatat.
Imam itu hadir di tengah barisan, di tengah jamaah.
Bukan dari luar.
Itu problem saya.
Itu yang kedua.
Terus yang ketiga soal tadi Mas Sukmo tadi soal apa wapres Pak Jokowi ya.
Kami kalau di PSI tidak pernah mendikte siapa pun.
Kita kasih alternatif 12 calon.
Ini soal kualitas, elektabilitas silahkan disurvey.
Siapa pun kami terima.
Tapi intinya kami itu relax aja, tenang aja.
Ya, kita bicara soal survei, kemudian soal kerja kerja Pak Jokowi.
Itu kan istilahnya kita tidak perlu apa.
Jadi nggak panik seperti kata Mas Sukmo ya?
Kalau saya tuh penasaran.
Ya jangan lagi lah. Ini dilawan dengan kaos, dengan tagar.
Kalau ada calon yang ini kan menarik bagi saya.
Tapi kalau Anda lihat dari lima calon yang ya lima bisa saja dari luar juga.
Tapi kemudian kan calon calon ini kalau kita lihat berbagai survei Mas Sukmo ini kan kemudian belum ada yang secara ketat menyaingi Presiden Jokowi.
Paling tidak selisihnya bisa 10 sampai 15%.
Itu maksudnya saya bilang masih kebingungan.
Siapa yang benar-benar mau dimajukan gitu loh. Dari.
Jadi meskipun koalisi ini bergabung dengan kekuatan umat tadi, Anda lihat ini belum menjadi ancaman besar.
Selama tidak ada nama calon misalnya capresnya siapa, cawapresnya siapa, ya koalisi umat ini juga akan rentan pecah pada akhirnya.
Karena bagaimanapun kan ya pada akhirnya kan ingin melihat siapa yang akan dimajukan gitu.
Dan tawar menawar politik tadi.
Tapi kalau masalah memakai nama keumatan Anda bisa terima bahwa memang ini bisa dianggap bisa dipakai.
Orang boleh pakai apa pun nama ya umat, tapi kan kita boleh juga mempertanyakan umat itu umatnya siapa gitu kan.
Kan selalu kita lihat kalau bicara soal umat Islam, kemudian juga umat yang mana, ini kan.
Ya kalau bicara ini kan ormas di sini ada NU, ada Muhammadiyah secara ormas itu kan. Dan.
Dan tidak ada dalam kisah ya, dalam sejarah politik.
Indonesia ada satu parpol meskipun mengusung nama agama, apakah nama Islam atau nama Kristen, itu bisa menghimpun yang disebut dengan seluruh umat.
Itu kan tidak pernah terjadi.
Jadi ini tidak bisa merepresentasikan keumatan yang.
kalau mau pakai
Meskipun boleh-boleh aja gitu.
Ya, jadi pertama bahwa Habib sedang ada di luar negeri saja, itu sudah diperhitungkan bukan main.
Apalagi kalau beliau kembali lagi ke Indonesia dalam waktu singkat ya.
Untuk menyiapkan segala sesuatunya.
Saya yakin mungkin kubu sebelah ini lebih terbakar lagi kan itu.
Lebih terbakar lagi itu.
Nah, jadi yang paling penting adalah sekarang ini.
Siapa yang disebut dengan umat?
Siapa pun yang sekarang ini ingin perubahan.
Merasakan bahwa sekarang ini apa yang dimaksud dengan pertumbuhan ekonomi melambat itu kenyataan.
Bahwa kesejahteraan tidak ada perubahan.
Bahwa hutang semakin besar.
Siapa pun orang yang merasakan ini perlu perubahan.
Itu yang akan kita rangkul.
Mas bisa nggak ini kita kembali ke nama keumatan dan dampaknya secara politik gitu ya.
Bisa nggak kemudian ini sengaja PBB dan kawan-kawan di Koalisi Keumatan kemudian mempersepsikan inilah yang betul-betul merepresentasikan umat yang sebenarnya.
Sementara kubu sebelah itu umat bohong bohongan atau tidak merepresentasikan umat yang sebenarnya.
Bisa nggak dipersepsikan seperti itu?
Tapi dijawabnya di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali saja.
Mas Umam, bisa nggak kemudian ini memang sengaja nggak untuk mengarahkan publik sebenarnya?
Ini kan ada bahasa implisit, ada bahasa eksplisit yang kemudian bisa saja diterjemahkan publik.
Bahwa ini yang betul-betul mewakili suara dari umat itu.
sementara kubu lain mas bung bung dan kawan kawan tidak
Koalisi keumatan itu kan menggetarkan ternyata kan.
Sampai kemudian muncul pertanyaan umat yang mana kan gitu.
Itu karena sudah kalau sampai dikatakan ini adalah umat yang mayoritas.
Sudah pasti bakal menang.
Maka saya katakan bohong kalau kemudian kubu sebelah itu nggak panik.
Dan Anda yakin ini merepresentasikan umat yang mayoritas tadi?
Ini adalah merupakan representasi dari umat yang mayoritas. Satu.
Yang kedua, representasi dari umat yang ingin perubahan.
Yang ketiga representasi dari umat yang ingin siapa pun calon yang diusung untuk menang.
Jadi sudah clear umat yang mana, sudah jelas.
Siapa pun ingin perubahan, ingin jadi lebih baik.
Terutama yang mayoritas, maka ada dalam koalisi keumatan.
Tapi apakah ini menjadi semacam
Koalisi Keumatan mengirim pesan kepada publik bahwa orang orang atau partai partai atau ormas ormas yang kemudian ada di kubu seberang.
Misalnya Mas Guntur dan kawan-kawan itu ya tidak merepresentasikan suara mayoritas tadi.
Semua sekarang ini yang mengatakan ormas ataupun mengatakan tokoh yang membawa bawa nama umat juga.
Yang kebetulan ada di kubu sebelah.
Ini adalah merupakan perwakilan pribadi.
Perwakilan pribadi saja.
Tetapi kalau organisasi besarnya.
Baik itu NU, Muhammadiyah, Al-Irsyad, kemudian dan lain-lain ya.
Itu semua sebenarnya ada dalam koalisi.
Itu yang kemudian diklaim oleh Mas.
itu dalam koalisi dua satu dua
Nah inilah yang saya bilang tadi.
Sesuatu yang sudah real ini.
Coba digembosi oleh teman teman sebelah ini dengan seolah olah menjadi suatu fiksi.
Dan kekuatan politiknya real itu tadi ya.
Padahal mereka sendiri sampai sekarang sedang dalam panik, dalam posisi kalau sampai salah memilih wapres.
Pecah juga di kelompok mereka.
Saya mau kasih yang baju merah nih untuk ngomong.
gimana mas guntur
Kalau Mas Sukmo tadi, umat itu baru klaim.
Kalau Pak Jokowi itu sudah kenyataan.
Pak Jokowi presiden umat Indonesia.
Kita lihat bukti BBM satu harga.
Mau dari Jawa sampai Papua.
Infrastruktur juga terjadi ya.
Tol di Sumatera, kemudian juga jalan-jalan di Papua dan sebagainya.
Jadi pemerataan ekonomi pertumbuhan.
Infrastruktur dan sebagainya.
Yang kedua, memang Pak Jokowi ini presiden umat Islam.
Kalau bicara misalnya Hari Santri.
Itu yang ngasih Pak Jokowi.
Ada perhatian Pak Jokowi terhadap ekonomi pesantren.
Ada bank wakaf mikro ya yang dilakukan oleh Pak Jokowi.
Kemudian ya pertemuan kemarin dengan perkumpulan dengan Muhammadiyah.
Ketika di situ ketuanya menginginkan Pak Jokowi tolong dong bikin rusun untuk Muhammadiyah.
Jadi menurut Anda.
Rusun pesantren Muhammadiyah Sumatera Barat itu sudah dibangun oleh Pak Jokowi.
Jadi Pak Jokowi itu presiden umat Indonesia dan presiden umat Islam itu sudah kenyataan.
Jadi yang lebih real merepresentasikan umat Islam itu ini bukan kelompok.
Kita nggak mau ngaku-ngaku karena kenyataannya seperti itu.
Jadi umat tidak bisa dibohongi hanya dengan diberikan sedikit rusun.
Hanya dipanggil ke istana.
Sudah olah sudah mewakili, sudah memperhatikan umat Islam.
Umat Islam saat ini sangat termajinalkan.
Apa yang disebut dengan pembangunan infrastruktur memang dikerjakan.
Tapi kalau kita lihat ketua umum PBNU misalnya, ketua umum PP Muhammadiyah kemudian banyak berinteraksi dengan presiden, ada masuk.
Itulah saya katakan tadi.
Yang merapat itu kan baru tokoh tokohnya.
Kalau kita bicara umat itu bukan berarti bukan ketua umumnya loh ya.
Ketua umum organisasinya.
Nah, grassrootsnya ini kan terwakili di antaranya adalah oleh dalam kelompok 212.
Dan inilah disebut dengan umat.
Dan itu masih relevan nggak?
kalau kata mas guntur kan sudah gembos setelah dua ribu lima belas
Bukan relevan lagi.
Ini signifikan untuk bikin menang.
Meskipun sudah lewat momentumnya.
Tidak ada lewat.
Momentum ini sedang bekerja sampai sekarang.
Jadi nggak ada istilah lewat.
Momentum ini bekerja untuk menang.
Dan Anda yakin ini akan dipakai?
Yakin akan dipakai.
Dan Yusril kalau tidak jadi cawapres atau capres nggak apa-apa ya?
Yusril sampai sekarang masih kita dorong untuk jadi capres atau cawapres.
Tetapi demi kepentingan umat.
Membuktikan Pak Yusril adalah negarawan yang rela untuk menerima.
Mas Guntur terakhir.
Kalau saya penasaran.
Siapa sih dari kelompok sebelah itu capresnya siapa, cawapresnya siapa.
Ya kita menunggu.
Menunggu dengan riang.
Mas Sukmo nanti ketemu lagi.
Nggak kalut seperti kata Mas Sukmo ya.
Nggak biasa-biasa aja ya.
Dan siapa pun akan ditantang dengan Pak Jokowi.
Dan lagi-lagi klaimnya Pak Jokowi mewakili representasi umat tadi.
Itu nggak usah klaim.
Itu sudah kenyataan. Itu kata Anda.
Tapi kata Mas Sukma beda lagi.
Oke, kita akan nantikan bagaimana proses politik ini berjalan.
terima kasih mas sukmo
Terima kasih Mas Guntur atas perbincangan yang seru.
Demikian layar pemilu terpercaya pada malam hari ini.
Pastikan Anda mendapatkan update informasi terkini seputar pilkada dan pemilu 2019.
Bersama layar pemilu terpercaya di CNN Indonesia.